Atau ke mana pun, kamu siapkan 9 bulan ini untuk mempersiapkan kehidupan baru untuk kita. Cynthia, Cynthia, itu nggak mungkin, Cynthia. Aku nggak bisa mempersiapkan semuanya. Aku nggak punya uang untuk modal, Cynthia. Dan ongkos untuk balik ke Bali aja aku nggak ada. Masalah uang, Gavin, udah tenang aja. Aku akan cari cara untuk mendapatkan uang itu. Dan aku akan kasih

mama gak mau kamu menikah dengan dia lalu
Untuk sementara Raina aman, tapi kita harus tetap waspada. Karena aku yakin Radit nggak mungkin nyerah begitu aja. Syukurlah kalau kayak gitu. Kamu benar, kita harus tetap waspada. Kamu dengar sendiri kan? Laki-laki itu udah dua kali menikah. Dan istrinya dua-duanya sudah meninggal.
Mama gak mau.
Kamu jadi seperti itu, Nak? Semua orang itu pasti pernah berbuat salah. Tapi mereka berhak dapat kesempatan lagi, Ma. Apalagi Mama dengar sendiri kan tadi. Radit mau
Belajar dari kesalahannya. Bahkan dia nggak maksa aku buat kawin lari, Ma. Rena, kenapa harus laki-laki itu? Kenapa nggak yang lain aja? Dia tua. Masih banyak yang muda, yang sepantaran dengan kamu juga banyak. Cakep, kaya. Kalau kamu nggak bisa nyari, Mama yang cariin. Banyak relasi Mama. Anaknya semua bagus-bagus, tapi jangan.
Dia, please. Mama nggak setuju. Aku cinta sama Radit, Ma. Kenapa sih semua orang tuh berusaha untuk misahin kita berdua? Rena sayang, kamu ini anak perempuan Mama satu-satunya, nak. Mama nggak mau kehilangan kamu, nak. Mama nggak mau kamu menikah dengan dia lalu kamu meninggal. Sama seperti istri-istrinya yang lain, nggak. Mama nggak mau. Kenapa semua orang nyalahin dia?
Tahu kebenarannya apa. Dia tuh gak salah, Ma. Radit gak salah.
Dia salah karena dia lebih tua.
Kamu gak pantas sama dia.
Pokoknya, Mama restuin atau enggak,
Aku akan tetap menikah sama Radit.
Kamu ngancam mama?
Mama juga bisa mengancam kamu.
Kalau sampai kamu melakukan itu, lihat aja.
Mama akan bikin perhitungan sama kamu.
Mama gak main-main.
Kamu tahu Mama kan?
Om Pangeran Kodok.
Selamat pagi.
Om. Selamat pagi.
Lagi, Om.
Selamat pagi Alika, selamat pagi Kenzo.
Mau ketemu Tante Bella ya?
Iya, Tante Bellanya ada?
Om, Tante Bella itu lagi ngajak Dedek Syifa jalan-jalan ke taman.
Kalau Om mau ketemu, boleh kok.
Tapi jalan kaki aja.
Tamannya deket kok.
Ya udah, Om ikut aja.
Sekarang kita kerjain lagi Om Afif.
Biar Om Afif gak temuin Tante Bella lagi.
Tuh lihat tuh.
Tuh ada got kan?
Sekarang kamu dongorongin Om Afif.
kamu gak apa apa kan
Kenzo, kamu malah ngebocorin rahasia kita.
Kenzo, Alika, kenapa sih kalian mau ngerjain Om Afif?
Pasti kalian gak suka kan sama Om Afif karena Om Afif deket sama Tante Bella.
Kami nggak mau Om ngambil Tante Bella dari kami.
Kenzo, Alika, nggak ada yang akan mengambil Tante Bella dari kalian.
Tante Bella sama Om Afif itu sudah ditakdirkan sama Allah untuk bersama.
Jadi kalau sudah ditakdirkan sama Allah bersama.
Tidak akan ada bisa atau siapa pun yang bisa.

Kalau misalnya nanti kalian mau ketemu sama Tante Bella.
Kapan pun, di mana pun kalian bisa ketemu sama Tante Bella.
Dan kalian juga tidak akan kekurangan perhatian dan kasih sayang dari Tante Bella.
Walaupun Om Pangeran Kodok, tapi Om selalu baik sama Kenzo.
Om gak akan marah sama kalian.
Bagaimana kalau kita sekarang berteman?
Yeay, kita berteman ya sekarang ya.
Dan untuk merayakan pertemanan kita.
Bagaimana kalau kita merayakannya dengan kita membeli es krim?
Enak banget, Om. Kak, aku boleh cobain punya kakak nggak?
Enggak dong, ini punya aku.
Ih, kakak mau.
Enggak, ini punya aku.
Pelan-pelan. Ini punya. Ini punya aku. Ini punya.
Kalian kenapa bisa di sini?
Aku ngajakin anak-anak beli es krim.
Tapi aku belum pamit sama kamu.
Boleh nggak aku numpang di mobil kamu?
Soalnya aku ingin ketemu sama Bella.